Aksi tawuran antar kelompok geng motor dengan sekelompok warga berhasil direkam oleh salah seorang warga.
Dalam rekaman, gerombolan geng motor datang dan langsung menyerang sekelompok warga.
Pertempuran sengit pun pecah hingga membuat kelompok geng motor kocar-kacir.
Satu orang dari kelompok geng motor terluka parah dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Aksi tawuran ini terjadi di Jalan Soekarjo Wiryo Pranoto Gambir, Jakarta Pusat pada Jumat pekan lalu.
Tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menangkap dua pelaku pembacokan, yakni AS dan MDF.
Sering tawuran? Di situ sering dilewatin gangster, Pak. Gimana? Baru saya kalau ikutan baru sekitar dua lah, dua kali. Itu nongkrong.
Di dalam apa di luar?
Dalam, Pak. Emang ngejagain mereka, geng-geng motor itu pada datang.
Kagak, saya emang lagi jaga kampung di sana.
Kan emang sering di ituin sama dia tuh, klakson-klakson.
Kedua pelaku berdalih diserang sekelompok geng motor saat tengah melakukan patroli jaga malam di permukiman tempat mereka tinggal.
Namun dari hasil penyelidikan polisi, ternyata aksi tawuran telah disepakati kedua kubu lewat media sosial.
Kini polisi tengah memburu pelaku pembacokan lainnya yang masih buron.